Dengan berbekal motor roda 3 yang tak lagi terpakai,
Tim penyandang disabilitas fisik di Balai Rehabilitasi Wirajaya Makassar, Sulawesi Selatan ini.
Membangun mobil kebanggaan mereka ini dari nol.
Setelah membongkar mesin dan rangka dari motor roda 3 yang dulunya dipakai mengangkut sampah,
Satu persatu bagian pun mereka bangun.
Mulai dari modifikasi sasis atau rangka mobil dibuat dari baja,
Hingga bodi mobil yang dibuat dari besi flat yang dilas.
Meski masih menggunakan mesin 150 cc dari motor roda 3,
Namun tim penyandang disabilitas fisik ini menyusun ulang mekanisme persneling hingga kemudi layaknya mobil.
Semua piranti keselamatan seperti rem hingga lampu indikator juga terpasang dengan baik.
Setelah terbentuk, kendaraan ini pun dicat dan khusus grill di bagian depan meniru modifikasi ala hot rod berkelir biru.
Di bagian belakang, dengan melibatkan tim yang terampil dalam hal pertukangan.
Bagian belakang yang akan difungsikan sebagai kafe.

dan bagian belakang yang akan dihiasi sebagai kawasan
dibuat menggunakan papan jati dan bahan palet
Tak lupa disematkan nama DFKV yang diambil dari singkatan Disabilitas Fisik Cafe.
Atau berarti kafe dari penyandang disabilitas fisik.
Logo berukuran cukup besar ini dibuat khusus dari akrilik.
Dengan melibatkan penyandang disabilitas fisik yang selama ini menekuni keterampilan desain grafis.
Perakitan mobil kafe ini menelan waktu lebih dari setahun.
beberapa anggota tim terpaksa berganti karena adanya pembatasan masalah
Terpaksa berganti karena adanya pembatasan massa.
Tinggal di balai rehabilitasi yang hanya 6 bulan.
Meski sempat merepotkan tim instruktur,
Namun operasi gabungan yang melibatkan berbagai keterampilan para penyandang disabilitas ini.
Berhasil melahirkan mobil kafe yang membanggakan ini.
Sebuah pencapaian yang bahkan bagi orang yang tidak mengalami keterbatasan fisik.
Bisa jadi cukup sulit dilakukan.
Kendaraan ini lahir dari sebenarnya inisiatif mereka.
Untuk membuat satu inovasi yang belum pernah dibuat di wilayah.
Muncullah ide untuk membuat kendaraan ini dari motor menjadi mobil.
Karena ini kita punya ingin budgetnya yang nggak terlalu besar.
Tapi bisa menghasilkan karya yang seperti ini.
Sehingga kita beli motor tiga roda bekas sampai dijadikan mobil seperti ini.
Ini melibatkan semua jenis keterampilan.
Hampir semua jenis keterampilan ada di sini.
Otomotif pasti yang punya keterlibatan yang lebih besar.
Terus ada keterampilan pertukangan.
Terus desain grafis.
Itu ada semua di sini, terlibat di sini.
Tantangannya selama perakitan kendaraan ini, Pak?
Tantangan terbesarnya karena anak-anak itu berada di sini hanya selama 6 bulan.
Sementara proses pembuatan ini kurang lebih 1 tahun.
Ketika anak-anak yang sudah mahir itu keluar.
Ini perlu instrukturnya perlu lagi mengkader, Ya, menggalang anak-anak yang baru ini. Baru ya.
Untuk bisa lebih advance lagi, terampil lagi untuk di keahliannya seperti itu.
Meski masih akan menjalani tes hingga dinyatakan layak jalan.
Namun karya para penyandang disabilitas ini telah memberi pelajaran.
Bahwa keterbatasan fisik bukanlah halangan untuk menghasilkan karya terbaik.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.